Tak gunakan helm saat mengendarai motor, seorang pengendara motor di Sukabumi kritis setelah tertimpa batang kayu yang jatuh tepat di kepalanya saat melintasi jalan.
Luka menganga di dahi menyebabkan korban harus dirujuk ke rumah sakit.
Warga berusaha menolong Hairudin Yunis, warga desa Bojong Kokosan, Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi.
Yang tergeletak setelah tertimpa batang pohon di Jalan Raya Sukabumi Bogor di Desa Karangtengah, Sukabumi.
Sebuah luka menganga di dahi korban karena saat mengendarai motor ia tidak menggunakan helm.
Pohon dengan ukuran 1 meter roboh menimpa korban yang sedang mengendarai motor.
Korban pun kehilangan kendali dan motornya menghantam mobil.
Kondisinya memang itu cedera kepala berat.
Tapi kalau saat ini untuk denyut nadi sama yang lainnya sudah mulai normal, cuman belum sadar aja. Belum.
Seharusnya pasien ini segera dirujuk, tapi keadaannya belum memungkinkan untuk dirujuk.
Karena ini harus ditangani oleh dokter spesialis bedah saraf.
Rencananya korban akan dirujuk ke rumah sakit yang lebih besar.
Ahmad Fikri, Sukabumi.